Republik Indonesia, terhitung sejak saya bacakan pernyataan ini pada hari ini, Kamis 21 Mei 1998. 20 tahun berlalu, saling tuding pelaku gerakan reformasi masih terjadi.
Semua mengklaim berperan dalam menggulingkan Orde Baru.
Para aktivis angkat bicara soal kekhawatiran.
Ada motif politis dan upaya mendompleng gerakan reformasi Mei 1998 silam.
Oleh sejumlah tokoh.
Untuk menyatakan berhenti dari jabatan saya sebagai Presiden Republik Indonesia.
Menjelang peringatan 20 tahun reformasi,
Sejumlah aktivis mahasiswa 98 muncul menyerukan.
Agar sejarah tidak dimanipulasi.
Bukan tanpa alasan, karena setelah reformasi bergulir.
Banyak tokoh politik mengklaim menjadi aktor reformasi.
Salah satunya Amin Rais.
Di mata para aktivis, nama Amien Rais dipandang mendompleng gerakan reformasi.
Bukan tanpa alasan, para aktivis mempertanyakan sikap politik Amin yang kerap membingungkan.
Mantan aktivis mahasiswa Forkot 98.
Yang kini menjadi anggota dewan.
Adian Napitupulu membeberkan Amin Rais tidak berperan dalam gerakan reformasi.
Adian menceritakan penolakan mahasiswa ketika Amien Rais mencoba memimpin kelompok mahasiswa.
Saat mereka berusaha menduduki gedung DPR MPR 18 Mei silam.
Kalau yang kita tahu kan reformasi tidak bisa kita lihat cuma tanggal 18 Mei.
Tapi harus mundur satu tahun berikutnya.
Amin Rais memang tidak pernah menolak Soeharto sebelumnya.
Jadi kalau salah satu tuntutan reformasi itu adalah turunkan harga Soeharto dan keluarga.
Saat itu istilah kita.
Amien Rais tidak terlibat sebelumnya seperti itu.
Senada dengan aktivis lainnya.
Mantan Ketua Senat Universitas Trisakti Usman Hamid.
Juga mengakui para aktivis tidak percaya dengan motif Amin Rais.
Menurut Usman Hamid,
Bahkan para aktivis menilai Amin plin-plan untuk menentukan sikap politiknya mendukung pelengseran Soeharto.
Ketika mendekati bulan Mei itu.
Tidak ada semacam konsolidasi bersama dengan kelompok Pak Amin misalnya gitu.
Pak Amin bukanlah sosok yang oposisi penuh sepanjang masa Orde Baru.
Kadang-kadang terlihat dekat dengan pemerintahan Soeharto.
Kadang-kadang terlihat seperti oposisi.
Setelah 20 tahun berlalu,
Saling tuding dan klaim atas siapa yang berperan dalam gerakan reformasi masih terus berlangsung.
Namun satu hal yang perlu dicatat bahwa reformasi akan selalu menjadi bagian sejarah dari Indonesia.
Dan semoga apa yang sudah diperjuangkan 20 tahun yang lalu dalam gerakan reformasi.
Dapat dilanjutkan oleh generasi muda kita.
Rifana Pratiwi, CNN Indonesia.